Tak terima mobilnya diderek petugas Dishub, seorang pemilik mobil protes dan mengancam akan menyiram bensin ke mobilnya sendiri saat petugas menggelar razia tertib trotoar yang ada di kawasan Cakung, Jakarta Timur, Sabtu siang.
Nah, aksi nekat pemilik mobil ini akhirnya berhasil dicegah petugas kepolisian dan langsung mengamankan pemilik mobil tersebut.
Meski mendapat perlawanan dari pemilik mobil, namun petugas tetap melakukan penderekan lantaran mobil tersebut menyalahi aturan parkir di atas trotoar jalan.
Guna menghindari aksi nekat pemilik mobil, petugas kepolisian langsung mengamankan sang pemilik mobil beserta satu botol bensin yang akan digunakan untuk menyiram mobilnya sendiri ke Mapolsek Cakung, Jakarta Timur.
Selain menderek, sanksi tilang juga diberikan kepada pengemudi mobil pickup lantaran parkir di bawah rambu larangan.